Masa gak pernah nanam melati?
Siapa yang nebar melati malam-malam?
Udah jadi pocong baru silaturahmi ke rumah saya.
Mau dibukain takut berudul semua. Itu sebenarnya nggak enak sama Bu Gina. Malam ini nggak bisa datang ke 7 hariannya Bang Baim. Nanti Om RT malah digangguin loh sama Om Baim. Si April pakai nakut-nakutin segala.
Bang Baim itu semasa mudanya dan semasa hidupnya itu ke mana mana sama aku berdua.
Masa iya mengujung jurigan Pak RT, ada-ada aja.
Nggak mungkin lah.
Loh, Ayah, kok lampunya mati ya?
Lampunya udah tua, kalau sering kehujanan ya udah reprai reprai gitu, biasalah.
Om RT, apa hantu yang gerak-gerak?
Apaan tuh ya?
Siapa? Maling bukan?
Wah, ini pasti dia menyekap orang ini.
Panjang amat ini tali apa ini ya?
Kok bau hanyir?
Ih, nah kok tok?
Kok ada tanah kuburan?
Aduh, ditinggalin ku barudak ini.
Tuh, ambil deh.
Salah saya apa coba? Salah saya apa coba terhadap pocong itu?
Aduh, repot nih urusannya.
Jangan-jangan pada saat dikuburin, sebelum dikuburin lupa ngelepas tali ikatan pocongnya.
Hah? Siapa ya?
Aduh, pakai ke sini lagi.
Aduh, kalau mau ngadu soal tali pocong jangan sama saya. Saya mau cobaan RT.
Mandak, Mandik, kita ngapain sih di sini? Bukannya kita seharusnya di rumah Bu Gina, ngejagain rumahnya Bu Gina?
Lu aja sono, gua sih emoh. Gua paling kagak mau kalau ketemu sama pocong lagi. Ih, serem banget.
Ada aja ente.
Gak mau kalau ketemu sama pocong. Kok ke kue pancong sih lu, gimana sih lu? Ah.
Bikin aku bingung, pusing. Ini sebenarnya apa sih yang diomongin? Kue pancong, pocong.
Podo aja punya anak buah. Yalah.
Hah? Ada yang minta tolong tuh.
Hah? Siapa ya?
Dik, kok suaranya melas banget ya?
Dik. Aduh, kok jadi merinding.
Eh, mas lo kagak denger tuh. Hah?
Dik.
Aduh, bulu kuduk gua berdiri, Dik.
Putih-putih melati.
Merah-merah delima.
Ada warna delimanya, Dek.
Eh, di mana-mana pocong tuh nggak ada yang hitam.
Mukanya hitam, Dor.
Gue permisi.
Sate, sate.
Sate.
Sate, sate.
Sate, sate, sate.
Sate, sate, sate.
Popo.
teh sateh sateh
Masa gak pernah nanam melati?
Siapa yang nebar melati malam-malam?
Udah jadi pocong baru silaturahmi ke rumah saya.
Mau dibukain takut berudul semua.
Aing mah aya wae teh.
Bu Gina, arwah pocong Pak Baim menggangguin kami terus.
Betul, betul, betul.
Kita cari solusinya sama-sama ini teh.
Pak RT, arwah pocong Pak Baim ini terus penasaran.
Dia terus mendatangin kami agar tali pocongnya itu dilepas.
Iya, benar tuh.
Dia juga datang ke tempat saya.
Minta dilepasin juga, emang lu doang.
Saya juga deg-degan tahu.
Neng Gina sama Bu Lesi coba diinget-inget lagi deh.
Waktu kita teh lagi pada pemakaman.
Terus jenazahnya Bang Baim dimasukin ke dalam kuburannya.
Itu tali pocongnya udah dilepas atau belum?
Saya nggak ingat, Bu.
Aduh, repot eh.
Ya udah, gini aja lah.
Kita cek sama petugas di sana.
Pada saat dikuburin, udah dilepas belum tali pocongnya?
Nah, bener eta Pak Rete, kita tanya aja.
Bu Gina, punten.
Nggak usah ikut ke makam lah.
Kan punya bayi.
Ada apa Mbak Gina ke sini?
Saya ke sini mau pinjam uang, Bu.
Untuk beli susu anak saya.
Ini ada kebetulan nih, Mbak.
Pakai aja duitnya.
Dipinjemin udah biarin aja.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Udah tenang aja.
Sudah, dibeliin aja dulu susunya anaknya ya.
Terima kasih ya, Bu. Permisi.
Iya, tapi aku takut kalau misalnya ketemu pocongnya Om Baim.
Kita pindah aja yuk, Mami.
Hei, kamu itu mau pindah ke mana, Zara?
Di sini kan tempat tinggal kita.
Tanah air beta.
Mau ngapain pindah jauh-jauh ah?
Kebiasaan dia emangnya cepet nyari rumah.
Tapi aku bingung deh.
Kenapa ya setiap pocong minta ditalinya dilepas?
Nggak ada tuh arwah gentayangan karena tali pocongnya nggak dilepas.
Memang tali pocong harus dilepas.
Karena itu anjuran dari agama kita ya.
Nah, seperti itu.
Jadi itu hanya mitos.
Ya Bu, ya Zara, ya semua.
Tapi aku takut.
Jenazahnya sudah ketemu belum?
Itu dia, Pak RT.
Sampai detik ini jenazah itu nggak ketemu.
Nggak tahu Pak RT nyangkutnya ke mana.
Tolong Pak, dicari harus sampai ketemu.
Waktu makamin masih inget nggak?